Empat keluarga korban kebakaran depo Pertamina Plumpang masih bertahan di tempat pengungsian RPTRA Rasela.
Mereka bingung hendak tinggal di mana pasca tempat tinggal mereka hangus terbakar.
Beginilah suasana tempat pengungsian korban kebakaran tempat penyimpanan minyak Pertamina Plumpang.
Di ruang terbuka Ramah Anak Rasela, Kelurahan Rawabadak Selatan.
Hingga Senin malam, sebanyak 4 kepala keluarga atau sebanyak 7 orang pengungsi.
Yang terdiri dari 5 orang dewasa serta 2 orang anak masih bertahan di tempat pengungsian tersebut.
Rumah kontrakan yang selama ini mereka sewa dan tinggali habis dilalap api.
Akibat kebakaran tempat penyimpanan minyak Pertamina Plumpang Jumat malam lalu.
Meski bantuan berupa logistik dirasa mencukupi, mereka bingung ke mana harus mencari tempat tinggal.
Pasalnya, mereka tidak memiliki cukup biaya untuk kembali mengontrak rumah.
Atau untuk kembali memulai usaha.
Akibat harta bendanya habis dilalap si jago merah.
Ya karena gini loh Pak, oke lah kalau logistik masih apa kita nggak kekurangan apa ya.
Bahan pangan penuh lah, bukan lebih ya Pak ya.
Yang kita pikirkan ini untuk ke sananya loh Pak, ke depannya.
Posisinya kita nih istilahnya membutuhkan dana, ya dana untuk kita cari tempat gitu kan Pak.
Kalau megang pas-pasan bingung juga Pak gitu kan.
Kita kan kepala rumah tangga harus bisa menghidupkan anak istri gimana kan.
Ya utama tempat lah, Pak.